Kita ke informasi lain, kuasa hukum Lukas NMB geram kliennya dituding bermain judi ratusan miliar rupiah.
Seperti diketahui, Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI sebelumnya membocorkan aktivitas Lukas NMB.
Yang diduga bermain judi di tiga negara, yakni Singapura, Malaysia, dan Filipina pada April dan Juli 2022.
Dalam jumpa pers di Jakarta pada Senin, kuasa hukum Lukas NMB geram kliennya dituding bermain judi hingga ratusan miliar.
Kuasa hukum Lukas NMB menilai tuduhan uang setoran 560 miliar rupiah untuk bermain judi itu adalah hoax dan belum bisa dibuktikan.
Ada temuan BPK proyek mangkrak, ada temuan BPK bahwa ada transfer uang yang tidak bisa dipertanggungjawabkan. Kalau itu semua tidak ada, bagaimana bisa seorang pimpinan PPATK mengatakan bahwa ada setor tunai 560 miliar? Kan tidak logis. Tidak ada uang keluar dari Pemda sebanyak itu, tapi tiba-tiba ada orang yang setor 560 miliar.
Karena ini deliknya delik korupsi.
Memang akhirnya apa? Harusnya uang Pemda yang dibalik.
Karena seolah-olah Pak Lukas itu memakai uang Pemda.
Tapi sampai hari ini mereka tidak bisa buktikan.